Mahasiswa ITS Surabaya berhasil merancang kapal yang terbuat dari bahan bambu laminasi.
Kapal tersebut diberi nama Baito Deling 01.
Senin siang, kapal tersebut diluncurkan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti di Pantai Kenjeran, Surabaya.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Senin siang meluncurkan sebuah kapal yang terbuat dari bahan bambu laminasi di Pantai Kenjeran, Surabaya.
Kapal berbahan bambu laminasi ini adalah buatan mahasiswa Institut Teknologi 10 November ITS Surabaya.
Kapal ini diberi nama Baito Deling 001.
Inovasi yang diklaim pertama di dunia ini sekaligus diuji coba dengan dinaiki 10 hingga 12 orang termasuk Menteri Kelautan dan Perikanan.
Uji coba tersebut mengelilingi Pantai Kenjeran, Surabaya.
Menurut Susi, inovasi ini sangat bagus karena memberikan alternatif material baru dalam pembuatan kapal.
Sebuah pilihan pada saat hutan kita sudah habis, kayu tidak ada, makin mahal.
Dan nelayan kita memerlukan kapal-kapal ukuran seperti ini.
Jadi sangat bagus.
Dan saya berharap ini terus difinalisasi menjadi sebuah produk jadi.
Bukan hanya sekedar prototipe, trial, tapi dicoba benar supaya bisa diaplikasikan dan diimplementasikan.
Rektor ITS Surabaya mengatakan pembuatan kapal bambu ini bisa memberikan alternatif juga meningkatkan harga jual kapal.
Bila peminat kapal berbahan bambu laminasi ini banyak, pihak ITS berencana memproduksinya secara massal.